Masih kategori relatif muda ya, banyak yang masyarakat terutama yang usianya muda yang daftar.
Persyaratannya mudah sih, Mudah diakses juga. Mudah ya.
Kalau ini bawa berkas untuk verifikasi.
Ini buat penyerahan berkas kan udah daftar online dulu.
Terus penyerahan berkas di KPU.
File-file yang disertakan apa? Ijazah juga ya?
Ijazah, KTP, terus surat pendaftaran, pernyataan.
Iya, surat keterangan sehat, terus daftar riwayat hidup. Iya.
Ini kan hari terakhir, kenapa daftar hari terakhir, Mas?
Sebelumnya udah daftar di hari Jumat, tapi baru bisa berkasnya baru kekumpul hari ini.
dua puluh delapan april kemarin itu pendaftarnya sudah empat ratus empat puluh tujuh
Ini yang dimaksud dengan pendaftar yang 447 itu adalah yang sudah.
Mengisi biodata di Siakba.
Tetapi yang sudah mengirimkan, mengklik kirim berkas itu.
Ini hampir seluruh kecamatan dari 20 kecamatan itu sudah.
Ada pendaftar masing-masing.
Cuman ada satu kecamatan yang masih di bawah dua kali kebutuhan, yaitu di Kecamatan Gesi.
Nah, ini sejauh ini apa?
Kita masih menunggu apakah sampai nanti jam 23.59 pendaftarnya masih tetap 7 atau sudah lebih dari dua kali kebutuhan.
Kalau misal kurang dari dua kali kebutuhan, nanti untuk di Kecamatan Gesi kita akan perpanjang nanti apa.
Untuk memberikan informasi kepada masyarakat agar kebutuhan gizi bisa terpenuhi.
Tapi saya lihat masih kategori relatif muda ya.
Banyak yang apa?
Masyarakat, terutama yang usianya muda yang daftar.
Dan untuk latar belakang pekerjaan itu ada yang PNS, juga ada yang karyawan swasta gitu ya.
Ada juga yang perangkat desa.
Karena kan untuk syarat di PPK ini tidak ada ketentuan untuk melarang PNS mendaftar dan atau perangkat desa juga mendaftar.
Saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.